Kembali kami informasikan informasi terbaru tambang batubara yang dikelola PT Nusa Alam Lestari atau PT NAL di Kota Sawahlunto, Sumatera Barat.
Dikabarkan meledak pada Jumat pagi hari ini, 9 Desember 2000.
Sejumlah pekerja tambang dilaporkan menjadi korban dan masih tertimbun.
Kepala Dinas ESDM Sumatera Barat, Heri Martinus, kepada produser lapangan CNN Indonesia Jonedi Kambang mengkonfirmasi kabar tersebut.
Heri mengatakan ledakan terjadi pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Satu korban saat ini telah dievakuasi ke RSUD Sawahlunto dan saat ini aparat sedang mencoba mengevakuasi korban lainnya.
Berikut kami hadirkan informasi yang kami dapatkan sejauh ini bahwa terjadi ledakan tambang tepatnya di Kota Arang Sawah Lunto, Sumatera Barat.
Menurut informasi yang kami dapatkan dan telah terkonfirmasi bahwa ledakan terjadi sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Di tambang milik PT Nusa Alam Lestari.
Dan saat ini proses evakuasi untuk mengeluarkan semua korban dari dalam tambang masih dilakukan.
Dan satu korban telah berhasil dievakuasi ke RSUD Sawahlunto.
Saat ini kami terus mencoba untuk menghubungi tim yang berada di lapangan.
Dan saat ini juga terus dilakukan proses evakuasi korban yang diduga masih tertimbun.
Reruntuhan ledakan tambang batubara di Sawahlunto, Sumatera Barat ini. Ini merupakan gambar yang kami dapatkan dari tim kami yang berada di lapangan, tepatnya di Sawahlunto, Sumatera Barat.
Bahwa sejumlah pekerja tambang dilaporkan menjadi korban dan masih tertimbun.
Kami konfirmasi kepada Kepala Dinas ESDM Sumatera Barat, Heri Martinus, berbincang kepada produser lapangan CNN Indonesia, Jonedi Kambang.
Beliau mengkonfirmasi kabar ini.
heri martinus berbincang kepada produser lapangan cna indonesia jonedi kambang

Dan gambar yang kami dapatkan dan juga Anda saksikan ini.
Di mana gambar pada saat korban, satu korban berhasil dievakuasi dan telah dievakuasi ke RSUD Sawahlunto.
Dan untuk saat ini, aparat sedang mengevakuasi korban lainnya.